Suatu ketika, ada seorang raja di India, Raja Raghavendra yang hanya suka memecahkan teka-teki.
Suatu hari, dia menerima hadiah dari sahabatnya, Raja Vilasrau.
Yang mulia, aku membawakanmu hadiah dari rajaku, Yang Mulia Raja Vilasrao.
Rajamu dan aku telah memecahkan banyak masalah bersama saat kami berada di Gurukul.
Silahkan buat dirimu seperti di istana sendiri, aku akan menulis balasan untuk Vilas.
Terima kasih, Yang Mulia.
Lihat apakah kau dapat menemukan perbedaan dalam ketiga boneka itu.
Terima kasih, Vilas, dan aku jamin aku akan mengirimkan jawabannya segera.
Raja meletakkan ketiga boneka di atas meja dan memeriksanya.
Dia menghabiskan berjam-jam mengukur setiap aspek dari boneka itu.
Tetapi dia tidak bisa menemukan perbedaan sama sekali di antara mereka.
Raja bertanya-tanya apa yang dia lewatkan dan akhirnya setelah banyak berpikir.
Dia memanggil orang paling bijaksana di istana.

Apakah kau dapat menemukan perbedaan di antara ketiga boneka itu.
Aku akan melakukan yang terbaik, Yang Mulia.
Orang bijaksana memeriksa ketiga boneka itu dalam setiap detail.
Tetapi dia juga tidak bisa membedakan mereka.
Aku minta maaf yang mulia, tapi menurutku ketiga boneka itu persis sama.
Ini bisa terjadi?
Mungkin temanmu bercanda denganmu.
Temanku tidak pernah bercanda tentang teka-teki.
Komedian kerajaan mungkin tahu jawabannya.
Saat itu, komedian kerajaan yang lewat mendengar ini dan memasuki ruangan.
Aku sedang lewat dan mendengarmu memanggil namaku.
Apa yang kau inginkan, lelucon, tarian, atau permainan?
Jika orang bijak tidak bisa menemukan perbedaan, mungkin kau bisa.
Bisakah kau menemukan perbedaan dari ketiga boneka itu?
Mereka terasa sama.
Mereka terlihat sama.
Berat mereka juga sama.
Mereka tersenyum sama.
Bahkan mereka terdengar sama.
Suara mereka adalah hening.
Dan itu juga terdengar sama.
Sama sekali tidak ada perbedaan, Yang Mulia.
Mungkin teka-teki itu lelucon.
Temanku tidak pernah bercanda tentang teka-teki.
Raja sangat putus asa.
Sehingga dia membiarkan siapa saja yang ingin mencoba memecahkan teka teki.
Tetapi tidak ada yang berhasil.
Suatu hari, seorang pendongeng tua dihadirkan.
Hadapannya. Aku mendengar ada sebuah teka-teki yang mengganggumu, Yang Mulia.
Jadi, pendongeng memecahkan teka-teki sekarang, iya kan?
Mungkin cerita ini tentang teka teki yang mulia.
Atau mungkin ada cerita di dalam teka teki itu.
Sebuah cerita membutuhkan.
Membutuhkan narator dan juga pendengar yang mulia.
Jadi kau memintaku untuk di sini?
Iya, Yang Mulia.
Dan yang aku butuhkan hanyalah tiga helai rambut.
Tiga helai rambut, kenapa?
Hal-hal yang sama di luar bisa sangat berbeda di dalam.
Sekarang bisakah kau mencabut tiga helai?
Rambutmu dan memberikannya satu persatu kepadaku?
Kau terdengar seperti kau memerintahku.
Tetapi aku tidak meminta sesuatu yang tidak masuk akal, bukan?
Perbedaan, apa artinya ini?
Ya, boneka pertama adalah milik orang bijak.
Dia mendengarkan, menerima setiap kata, dan menyimpannya jauh di dalam hatinya.
Boneka kedua adalah milik si bodoh.

Yang dia dengar masuk di satu telinga dan keluar dari yang lain.
Dan boneka yang ketiga adalah boneka milik pendongeng.
Apa yang dia dengar, dia sampaikan lagi kepada orang lain.
Jadi, orang seperti apa yang terbaik menurutmu?
Itu tergantung pada situasi yang mulia.
Terkadang ada hal-hal yang harus dirahasiakan.
Kadang ada hal-hal seperti gosip yang tidak pantas mendapatkan perhatian.
Dan kemudian ada hal-hal seperti cerita atau pengetahuan.
Atau pelajaran yang harus dibagikan kepada semua orang.
Sehingga semua bisa mendapatkan manfaat.
Bukan boneka itu sendiri yang baik atau buruk.
Itu tergantung pada boneka yang kau gunakan dan dalam situasi apa.
Oh, terima kasih banyak.
Ini adalah upahmu, Nyonya. Terima kasih.
Maka raja mengirimkan jawaban teka teki itu kepada temannya.
dan berterima kasih
Dan berterima kasih kepadanya atas pelajaran teka teki yang indah itu.
Setiap kali dia harus memutuskan apa yang harus dilakukan dengan sepotong informasi.
Apakah akan merahasiakannya, mengabaikannya, atau membagikannya?
Dia selalu memikirkan tiga boneka itu.
Dan itu membantunya untuk memutuskan.